Jadi sebetulnya mengkonsumsi kedelai pun, walaupun itu baik dan dalam kasus yang kita sedang bicarakan adalah dapat menolong untuk mencegah kekambuhan.
Nah, padahal tambang-tambang yang
Di DPR. Oleh Bung Viva ya. Tadi ditanyakan oleh Bung Viva, mana